Apa lu kaget? Lu ngelihat selampe anti bau ketek.
Ada arti apa-apanya ketek. Gua mau nanya sama lo. Lo udah ngacak-ngacak pasar genjing gua yang sudah
Damaya, lu orangnya. Poy, kalem Poy, kalem. Kalem, kalem. Mau gue gulung lu. Gue dapat kabar dari si Kato dan Kampleng kalau ternyata
Ampun Bang Beling, Anda tidak mau.
Jangankan untuk masuk surga, mencium wanginya surga saja diharamkan untuk ente.
Semua. Mau ente? Tidak mau, Bang Bli, ampun. Bang, kita diajak sama Abang Ustadz Faruk. Iya, udah Ustadz Faruk.
Ngapa nyalain anak semua? Antum munafik melempar kesalahan ke orang lain antum. Udah.
Udah. Sekarang ane minta kalian semua kembali ke jalan yang benar. Iya, Bang Beli.
Astagfirullahaladzim. Untung kita masih diingetin ya, Bu. Untung aja kita nggak kena dosa sirik. Kayaknya.
Si Ustadz itu jadi korbannya. Padahal dia nggak tahu apa-apa.
Pasti dia kena hasut sampai dia berbuat kayak gitu. Kalau kayak gitu, kita pulang aja yuk, Bu. Iya, kita.
Kasih tahu sama yang lain biar nggak kejebak sirik sama air itu. Betul. Yuk. Itu semua dari Allah, itu semua.
Sekarang ane minta kalian semua pergi dari sini. Naam, Bang Beling. Iyo. Iya, Bang.
Kalian semua saat ini ada di luar pesantren. Ini pasti ada amanah yang harus kalian kerjakan. Betul? Betul.
Bang Beling. Kerjain saja itu. Iya, naam, Bang Beling. Kerjakan itu dengan benar. Jangan sampai ente semua jadi orang-orang.
Yang tidak amanah. Paham? Fihim Bang Beling. Semoga ente semua berhasil. Amin. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Ane sesek gebuk sana.
Apa lo kaget? Lo ngelihat selampe anti bau ketek.
Gak ada arti apa-apanya ketek.
Gua mau nanya sama lo. Lo udah ngacak-ngacak pasar genjing gua yang sudah damai ya? Lo orangnya?
Kalem, Poy. Kalem. Kalem, kalem. Mau gue gulung lu. Gue dapat kabar dari si Kato dan
Kampleng kalau ternyata pelaku utamanya tuh lu yang mesen P sama gua. Tenang, Poy. Tenang. Tenang, tenang, tenang.
Tenang lu, gua gulung lu satu-satu lawan gue. Istighfar, istighfar, istighfar, Pak, istighfar. Istighfar.
Bulan puasa nih, Poi.
Maafin Permut ya.
bikin gembut ya
Gimana keluarga?
Nyokap gue baik.
Tapi gue gedek sama lo.
Nyokap lu tuh orang baik.
Baik banget dia.
Kasian harusnya lu sama dia.
Dan dia akan malu kalau tahu kelakuan anaknya kayak lo.
Lu buat apa?
Why.
Tunggu.
Lu
Lu ini pentolan paling pengecut beraninya.
Masuk penjara. Lu mau ngeliat Dina?
Nangis.
Gimana, Poy? Malu, Poy, kesian.
Batal lu puasa ribut-ribut mulu.
Gue minta lu balikin duit.
Setidak-tidaknya lu bayarin tuh seluruh pay emak gua.
Jangan satu rupiah pun.
Nggak mendarat di kantong emak gue.
Kalau nggak gulungan gue yang mendarat.
Di sekujur tubuh lo.
Dan satu lagi.
Sampai-sampai lu gak ngelakuin amanah gue.
Kenapa jadi begini sih?
Ini mencret-mencret dari semalam.
Aduh, kok sama sih sama anak gue?
Lu udah bawa ke dokter belum?
Ini baru mau ke klinik.
Anak lu yang berobat ke ustadz kemarin yang manjur itu bukan?
Gue nih anak gue udah bawa ke Ustadz Manjur tuh.
Tapi bukannya malah makin sembuh.
Malah tambah mencret.
Wah, berarti ustadz itu nggak bener tuh.
Bener tuh, Man.
Nah tuh, kudu tuh sekarang juga.
gue mau ngasih uang tuh sekarang juga
nanti nganterin anak gue ke klinik dulu
Udah gue berangkat ke klinik.
Lu ke klinik nganterin anak lu.
Gue ngumpulin korban-korban yang lain ya.
Udah cepet, Man. Cepet, Man.
Buruan nih, Man.
Ibu-ibu, saya dapat WhatsApp dari grup SMP.
Lah, ini kemarin mintain duit buat air mancur itu.
Iya, ini penipu yang diusir dari pinggiran Jakarta.
Berarti Pak Ustadz itu nggak salah dong.
Dia cuma jadi korbannya.
Karena banyak korban yang mencret-mencret.
Udah, kalau gitu kita share aja ke grup RT.
Biar semuanya pada tahu.
Sama kepala gue juga masih sakit ya kayaknya.
Yuk, udah ngeliat WhatsApp di grup belum?
Ini ternyata tempat kita berobat si Bedul tuh.
Pantasan gigi kok nggak sembuh-sembuh.
Kita samparin dia.
Kita kasih tahu warga yang lain yuk.
Ada kabar di grup nih, Bu.
Kabar apa sih?
Oh, jadi si Bedul itu penipu ya, Pak?
Pantesan sakit perut ibu nggak sembuh-sembuh.
Kalau gitu kita ke tempatnya aja.
Yaudah kita ke sana, Pak.
Penipu dasar.